Sementara harga cabai rawit di sejumlah pasar tradisional di Jawa Timur.
Kini sudah menyentuh Rp140.000 per kilogram.
Harga ini bahkan lebih mahal dari harga daging sapi.
Yang hanya Rp120.000 per kilogram.
Pemkot Surabaya pun menggelar operasi pasar untuk menekan harga cabai rawit.
Dalam sepekan terakhir, harga cabai rawit di Pasar Tanjung Anyar.
Kota Mojokerto terus mengalami kenaikan.
Bahkan saat ini harganya sudah mencapai Rp140.000 per kilogramnya.
Harga cabai rawit ini bahkan lebih mahal dari harga daging sapi.
Yang mencapai Rp120.000 per kilogram.
Untuk mensiasati mahalnya harga cabai rawit,
Pembeli terpaksa beralih ke cabai merah besar yang harganya jauh lebih murah.

Di Kota Malang, harga cabai rawit juga mencapai Rp140.000 per kilogram.
Harga tersebut naik Rp10.000.
Dari sehari sebelumnya yang mencapai Rp130.000.
Sayangnya harga cabai yang semakin meroket berbanding terbalik dengan kualitas cabai yang dijual.
Karena bercampur dengan cabai busuk.
Sementara di Surabaya, Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Menggelar operasi pasar murah di lapangan Karangwismo, Surabaya.
Dalam operasi pasar ini, cabai rawit dijual dengan harga Rp80.000 per kilogram.
Tak ayal, hanya dalam waktu 1 jam puluhan kilo cabai rawit yang dijual ludes.
Diserbu ibu-ibu.